Direktur Utama PLN Sofyan Basir akan kooperatif dengan penyidik KPK yang menggeledah rumahnya minggu kemarin.
Guna mengembangkan kasus suap proyek PLTU di Riau.
Penyidik KPK melanjutkan penggeledahan di kantor PLN Senin sore.
Usai penggeledahan rumahnya pada hari Minggu,
Direktur Utama PT Perusahaan Listrik Negara Sofyan Basir memberikan penjelasan kepada media Senin sore.
Basir mengaku terkejut rumahnya digeledah saat dirinya sedang tidak ada di rumah.
Dia akan kooperatif memberikan keterangan dan bukti dokumen yang dibutuhkan penyidik KPK.
Yang hendak mengusut kasus dugaan korupsi pembangunan proyek PLTU di Riau.
Untuk sementara, PLN menghentikan proyek pembangunan pembangkit tersebut.
Kami sangat bangga cara kerja yang profesional yang dilakukan oleh KPK dari awal sampai akhir. Yang KPK dan PLN selama ini pun mempunyai MOU kerjasama.
Dalam mengawal beberapa proyek nasional PLN.
Dan alhamdulillah saat ini sudah banyak kemajuan penyelesaian proyek listrik tersebut.
Dan hasilnya beberapa sudah dapat dinikmati oleh masyarakat.
Selanjutnya kasus ini bahkan kami semakin.
Harus untuk proaktif dalam rangka mencegah.
Korupsi-korupsi jika.

Yang tujuh, PLN akan terus kooperatif untuk memberikan keterangan kepada KPK setiap saat.
Sementara itu, Komisi Pemberantasan Korupsi melanjutkan penggeledahan di kantor PLN Pusat.
Trunojoyo, Jakarta Selatan, Senin sore.
Rangkaian penggeledahan penyidik KPK diduga terkait kasus yang menjerat.
Wakil Ketua Komisi 7 DPR Eni Maulani Saragih.
Dia terjaring operasi tangkap tangan pada 13 Juli lalu dari rumah dinas Menteri Sosial Idrus Marham.
Eni diduga menerima dana sebanyak 4,5 miliar rupiah untuk memuluskan proses.
Penandatanganan kerjasama terkait pembangunan PLTU Riau I.
Eni diduga menerima suap secara bertahap sejak Desember 2017 lalu.
Eko Budi, Jakarta.